2 bulan pasca gempa Lombok, kehidupan warga mulai berangsur pulih.
Sejumlah warga yang tinggal di tenda darurat sudah berani pulang.
Akibat gempa, Kementerian PUPR akan membangun RISHA atau Rumah Instan Sederhana Sehat.
2 bulan pasca gempa Lombok, kehidupan masyarakat di Kabupaten Lombok Barat, Kabupaten Lombok Utara, dan Kabupaten Lombok Timur berangsur pulih.
Warga yang sebelumnya tinggal di tenda-tenda pengungsian sudah banyak yang berani pulang ke kampung halamannya.
Selain menempati rumah-rumah hunian sementara, warga juga mulai membangun rumah Risa.
Rumah Risha adalah rumah instan sederhana sehat yang ditawarkan oleh Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Di rumah ini udah meyakinkan, udah kuat.
Sudah pernah kena gempa lagi, Pak, kemarin?
Udah 3 kali dites sama gempa.
Api itu masih sebatas 4, 5 skala itu.
Waktu nempati rumah ini?
Terus waktu itu Bapak di mana? Di sini apa di?
Ya di sini tapi ya nggak begitu terasa lah Pak.
Rumah Risa banyak diminati warga karena dibuat menggunakan sistem knockdown.
Atau bongkar pasang dengan panel simpul dan panel.
Struktur yang bersifat fleksibel dan mudah dipasang.
Ini struktur atau panel ini bisa dicetak di pabrikasi.
Secara fabrikasi, kemudian dibawa ke lokasi dan pemasangannya hanya dengan menggunakan baut-baut saja.
Jadi dengan baut-baut saja kita sudah bisa menyambung ini.
Dalam waktu satu hari ini satu struktur ini bisa terbentuk.
Kalau panel-panelnya sudah tersiap, sudah sedia.
Dan panel ini pun dicetaknya tidak.
Terlalu lama, hanya 3 hari sudah bisa diangkut ke lokasi.
Dalam waktu 7 hari sudah bisa diangkat menjadi satu struktur bangunan rumah Risa.
Dengan menggunakan rumah Risa.
Kementerian PUPR juga akan membangun sarana pendidikan, rumah sakit, dan masjid.
Lalu Rahmat Junaidi, Lombok Utara.